Nah, ini nih si manis dan pulen dari Bekasi.
Atau pada zaman dulu disebut jaburan dongkal.
Meski termasuk kudapan jadul, kue dongkal masih banyak peminatnya.
Terutama mereka yang ingin mengenang makanan tempo dulu.
Dari dulu, dari turun-menurun dari kakek nenek saya.
Dari Nikon Ampera 2.
Soalnya saya dari kecil dimpanin jongkal, kayaknya enak banget gitu.
Maka saya kalau lagi kepengen gitu.

Kemari.
Penjual kue yang satu ini juga biasanya merupakan penjual turun-temurun.
Seperti salah satu penjual di Desa Srimukti, Tambun Utara ini.
Yang merupakan generasi ketiga menjual dongkal sejak 19.
Untuk membuat kue dongka, aduk tepung beras dengan kelapa parut.
Lalu kukus dengan kukusan tradisional macam begini.
Selain dinilai bisa bikin kue jadi lebih pulen,
Kukusan tradisional berbentuk kerucut ini juga membuat kue dongkal layaknya.
Jangan lupa beri gula aren di setiap lapisannya.
Kue dongkal yang dijual Rp10.000 per porsi ini.
Ternyata mengandung filosofi yang cukup dalam.
Manisnya gula aren di antara lapisan tepung beras yang pulen.
Dimaknai sebagai kehidupan yang dijalani tak selamanya pahit.
Tetapi ada manisnya.
Sementara bentuknya yang mengerucut.
Diartikan sebagai kehidupan yang membutuhkan pondasi yang kokoh.
Meski semuanya mengerucut pada yang di atas.
Tuhan Yang Maha Kuasa.
Tim Liputan CNN Indonesia.